Yang laka itu cuma satu, itu banyak di dalam itu.
Ikut lari membantu orang-orang yang langka, itu kan kira.
Kebanyakan berat itu lukanya di situ.
Itu truknya nyundul belakang odong-odong atau gimana, Pak, itu, Pak?
Ya, mungkin itu mau belok arah ke kanan.
Yang satu masih di belakang ada truk.
Apa sopirnya truk aja juga.
Kalau ini Pak penumpangnya Pak, ada anak-anak juga.
Itu infonya dari mana mau ke mana, Pak?